5 hari sudah, gunungan sampah seperti ini ditemui di sejumlah titik di Yogyakarta.
Ini merupakan imbas blokade jalan masuk tempat pemrosesan akhir TPA Regional Piyungan.
Sejak Sabtu lalu oleh warga sejumlah dusun yang terkena dampak di Desa Sitimulyo, Piyungan, Bantul.
Tumpukan ini makin tinggi dan mulai masuk ke badan jalan karena masih ada warga yang tetap membuang sampah.
Seperti di kawasan Patuk, Kota Yogyakarta ini Rabu pagi. Warga mengaku tidak punya pilihan karena merasa kesulitan dengan kondisi ini.
Semoga lebih baik aja, maksudnya di sana pun juga kalau bisa segera dibenahi, biar kasihan juga warga sekitar sana.
Biar kita juga nggak terlalu susah untuk buang sampah. Soalnya kan sampah itu mesti setiap hari ada toh, Pak.
Perwakilan warga Sitimulyo dan Pemda DIY menggelar mediasi tertutup Rabu siang hingga petang di kantor Gubernur Kepatihan.
Salah satu kesimpulannya, TPA Piyungan akan kembali dibuka pada Kamis pagi.
Bagi pihak Desa Sitimulyo, kendala utama blokade warga yang terjadi berulang kali adalah akibat kurangnya komunikasi.
Kurang penjelasan atau belum sampai pada sosialisasi.
Tentang transisi ini secara utuh lah. Kemarin itu kan sebenarnya berawal dari penjelasan tentang akan adanya pemanfaatan yang dipakai transisi ya.
Makanya hari ini diadakan mediasi itu dalam rangka itu.
Dalam mediasi, warga sepakat menambah zona transisi bila dua zona yang sudah ada telah penuh.
Namun, zona transisi hanya boleh digunakan untuk mengolah sampah, bukan membuang sampah.
Zona transisi hanya boleh beroperasi maksimal hingga awal 2000.
Pengolahan air sampah atau lindi yang mencemari air warga ditargetkan selesai akhir Juli.
Pemda DIY juga menjanjikan suatu solusi jangka panjang.
Kalau sudah penuh, A nanti sudah betul-betul sudah maksimal.
Maka kemudian oleh Balai Prasarana Pemukiman Wilayah BPPW.
Itu akan dilakukan penutupan, lalu pada saatnya akan dilakukan vegetasi.
Sampah yang masuk ke TPA Piyungan berasal dari tiga wilayah.
Yaitu Kota Yogyakarta, Kabupaten Sleman, dan Kabupaten Bantul.
Data Pemda DIY menyebut timbunan sampah yang masuk setiap hari ke TPA ini rata-rata mencapai 700 ton per hari.
Jumlah ini terus meningkat seiring peningkatan jumlah penduduk dan minimnya upaya pengurangan sampah.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Daerah Istimewa Yogyakarta.